Penambahan dana desa ini diusulkan untuk mengatasi berbagai masalah.
Yang paling mendesak adalah untuk mengentaskan kemiskinan dan stunting.
Dalam kunjungannya ke Desa Rengas Pendawa, Kecamatan Larangan, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Muhaimin mengatakan penanganan stunting dan kemiskinan ekstrim di desa-desa.
Wajib melibatkan desa sebagai pelaku utama.
Menurut Wakil Ketua DPR, masyarakat saat ini sudah memahami soal stunting.
Dan mereka pun semangat dalam kegiatan pengentasan masalah nasional ini.
Namun ada satu yang kurang, yaitu kurangnya anggaran.
Karenanya Wakil Ketua DPR mengusulkan agar tiap desa diberi anggaran 5 miliar rupiah.
Dana desa harus ditambah, mau tidak mau.
Kalau pembangunan mau efektif, bebas korupsi yang berpanjang-panjang alur anggaran sampai ke bawah.
Satu-satunya adalah dana desa diperbesar.
Miliar minimum itu sudah langkah yang paling efektif bisa mengatasi kemiskinan dan stunting.
14%. Khusus untuk Kabupaten Brebes ini kabupaten yang angka prevalensi stuntingnya tertinggi di Jawa Tengah.
Masih di atas rata-rata angka stunting nasional.
jika dana desa dinaikkan menjadi lima miliar rupiah pada tahun dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Selain bisa menurunkan stunting dan kemiskinan, desa-desa di Indonesia diprediksi bisa menjadi maju dan mandiri.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.